Kematian Agil Hariaji mengejutkan keluarganya di Desa Gempolan, Kecamatan Kerjo, Kabupaten Karanganyar.
Agil tewas saat mengikuti latihan silat di lapangan Desa Karangrejo, Kecamatan Kerjo pada
Kamis malam 5 Mei lalu. Jenazah Agil pada Jumat siang masih berada di Rumah Sakit Umum Daerah.
Kabupaten Karanganyar untuk menjalani autopsi guna memastikan penyebab kematian Agil. Menurut
Paman korban, sebelum kejadian naas tersebut, Agil dan 9 temannya tengah mengikuti
Latihan rutin pencak silat. Agil sempat dilarikan ke Puskesmas Kerjo untuk mendapatkan pertolongan.
Pertama, namun nyawanya tidak tertolong ketika perjalanan menuju ke rumah sakit. Keluarga korban
Meminta polisi mengusut kasus ini agar kejadian serupa tidak terulang. Ada luka di sini. Pak, itu habis latihan atau gimana, Pak? Ya, habis.
Lah itu kan meninggalnya kan pada waktu latihan. Jadi dibawa ke rumah sakit.
Sudah ada, nggak ada, anunya, sudah meninggal.
Polisi telah rampung memeriksa 11 orang saksi, mulai rekan dan pelatih korban. Dari keterangan para saksi.
Didapat informasi, korban sempat tersungkur usai mendapatkan pukulan dan tendangan di bagian perut.
Dari salah satu orang pelatihnya saat menjalani latihan pernapasan.
Saksi menyebutkan bahwa.
Korban sempat menerima pukulan dan tendangan dari salah satu pelatih. Kemudian seketika itu korban jatuh, kemudian kejang-kejang.
Polres Karanganyar saat ini masih menunggu hasil autopsi dari tim Disaster Victim Identification Polda Jawa Tengah.
Usai diautopsi, jenazah Agil langsung dikebumikan di tempat pemakaman umum desa setempat. Budi Harjo Kusumo, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.